Pada kunjungannya ke Ambon, Maluku, Presiden Jokowi membagikan sekitar 370 kartu Indonesia Sehat.
Total ada 1.300 KIS yang dibagikan untuk warga Ambon.
Penyerahan Kartu Indonesia Sehat ini digelar di lokasi pembangunan RSUP Ambon.
Selain Kartu Indonesia Sehat, Jokowi juga memberikan 3 ton pemberian makanan tambahan atau PMT.
Bagi bayi dan balita, ibu hamil dan anak sekolah.
Presiden berharap dengan pemberian makanan tambahan,
Anak Indonesia bisa semakin pandai dan bersaing dengan negara lain.
Sebanyak 350 keluarga di Ambon juga menerima kartu program Keluarga Harapan.
Di mana tiap keluarga akan mendapatkan bantuan 500 ribu setiap 3 bulan yang bisa dicairkan lewat bank.
Perwakilan PKH. Kartu atau tabungannya? Sudah. Nah, hati-hati, karena di situ ada 2 juta rupiah.
Tetapi diambilnya 4 kali.
Berarti setiap 3 bulan diambil, 3 bulan diambil, 3 bulan diambil, 3 bulan diambil.
Coba dilihat, benar enggak?
Baik untuk yang lansia, untuk yang disabilitas, maupun untuk ibu-ibu.
Peserta program Keluarga Harapan.